Suatu ketika di sebuah kerajaan yang sangat jauh.
Hiduplah seorang pangeran yang tampan dan pemberani.
Tapi bukan ini kerajaan itu.
Ini adalah istana tuanku, Aladin ke-15.
Aku telah menghabiskan semua keinginanku.
Tetapi menjalani kehidupan yang agung.
Dan sekarang waktuku telah tiba.
Terima kasih karena tidak pernah meninggalkanku.
Itu karena kau menyembunyikan lampuku.
Pergilah, Jin, aku membebaskanmu, Jin.
Tapi, Tuan.
Ke mana aku harus pergi tanpa lampuku?
Pergi berlibur keliling dunia.
Hidup untuk dirimu sendiri.
Dan kemudian ketika kau kembali.
Lampumu akan menunggu di sini.
Tapi pergi, Jinny.
Aku masih hidup, idiot.
Sore yang cerah itu, aku melangkah keluar istana.
Tidak menyadari masa depanku.
Tidak yakin ke mana harus pergi.
Baiklah, aku memutuskan untuk pergi ke Hawaii.
Karena namanya memiliki lebih banyak huruf di dalamnya.
Hanya jika aku tahu seperti apa naik roller coaster itu.
Dan ya ampun, tempat itu indah sekali.
Selamat datang di Pantai Hulopo, Hawaii, Tuan.
Seolah-olah aku tinggal di dalam lampu selama ini.
Yang secara teknis itu benar.
Dengan izinmu, Nyonya, bolehkah aku mendapatkan minuman yang paling enak?
Ini adalah negara bebas, Tuan.
Anda bebas mau apa pun.
Dan saat itulah aku tersadar.
Aku bukan lagi seorang hamba.
Aku orang yang bebas.
Jin, seorang pria, seorang jin, seorang pria.
Apa pun itu, aku bebas.
Ini dia minuman kelapa eksotis ke 234 yang Anda pesan, Tuan.
Ah, bukankah kau yang terbaik?
Biarkan itu terus datang ya.
Ini sangat menyenangkan.
Sepanjang hidupku, aku telah menerima pesanan.
Dan sekarang aku bisa memberikannya kepada orang lain.
Izinkan aku menunjukkan kepadamu apa sebenarnya tarian itu.
Tapi aku tidak akan menyerah.
Halo, ini adalah liburanku.
Dan aku bebas.
Oh, terima kasih. Oh.
Aku juga bisa melakukan itu.
Nyatanya, lebih baik.
Iya, dalam mimpimu.
Tunggu dan lihat.
Kau mencoba mencuri makananku?
Bulan terlihat sangat cantik.
Kau benar sekali, sayang.
Aku harap bulan itu lebih besar.
Akan kukabulkan itu.
Keinginanku menjadi kenyataan.
Senang bisa membantu, Nak.
Bulan terlihat jauh lebih baik dari dekat.
Kenapa selama ini harus sangat jauh?
Apa yang terjadi?
Gravitasi bulan yang menyebabkan gelombang besar ini.
Apa yang kulakukan?
Aku ingin melepaskanmu.
Tapi tidak bisa.
Tapi kenapa ini begitu sulit?
Saat jin ada.
Oh, syukurlah aku. Mungkin.
lepaskan aku yeni
Di sini.
kau sama sekali untuk menelerkan kebulanan mereka
Orang-orang, aku bahkan berhasil menyinggung lumba-lumba. Aku tidak bisa menjelaskan perasaanku.
Saat ini. Ini seolah-olah kaus kakiku basah. Aku putuskan ini sudah cukup. Aku putuskan untuk.
Kembali kepada tuanku. Sampai aku melihat dia. Lihatlah, Putri Hawaii, Putri Elisa. Putri Elisa.
Cinta pada pandangan pertama. Itu adalah perasaan yang belum pernah aku rasakan sebelumnya. Ini.
Seperti kaos kakiku sudah kering.
Pada saat itu, aku tahu bahwa dia adalah takdirku. Alam semesta telah membawaku ke Hawaii karena dia.
Aku memutuskan aku akan berjalan ke arahnya dan membuatnya terkesan dengan pesonaku. Tapi.
Kemudian. Itu Pangeran Olton dari negeri Oak. Ya, aku dengar mereka akan menikah bulan depan.
Bahwa aku akan menjadikan Putri Elisa milikku. Apa pun yang terjadi. Oh, tidak! Permisi. Alton? Oh. Oh. Ah, Alton! Oh, ya ampun, tolong bantu dia.
Itu adalah sebuah mainan.
Kau tahu, aku benar-benar berpikir ini akan berhasil.
Hei, di mana putri hari ini?
Apa kau tidak melihatnya?
Dia sedang merawatnya.
Oh, mengapa dia merawatnya?
Pikirku, bahkan setelah melihat betapa gagalnya dia.
Cintaku, aku di sini untukmu sekarang dan selamanya.
Semoga kau cepat sembuh. Pada saat itu aku menyadari betapa salahnya aku. Aku menyukai.
Eliza, benar, tapi dia mencintai orang lain. Dia ingin bersamanya. Dan sebagai jin, adalah kewajibanku untuk menghormati.
Keinginan orang. Sudah waktunya aku mengubur jin jahat di dalam diriku.
Omong kosong, putraku hanya menikahi putri agar kita bisa memiliki Hawaii.
Dia tidak mencintainya.
Baiklah, karena aku telah mengatur pertemuannya dengan seorang pedagang yang sangat kaya.
Yang ingin berinvestasi dalam idenya tentang Hawa yang baru.
Oh, ya ampun.
Aladin, Olton adalah orang yang jahat.
Dan begitu juga ayahnya.
Aku harus membantu Elisa sebelum semuanya terlambat.
Dimohon kepada jin jahat yang asli berdiri.
Halo, Tuan, aku adalah supirmu.
Maaf, Tuan, di jalanan sangat macet sekali.
Bawa aku ke istana sekarang.
Oh ya, aku akan mengantarmu.
Tuan pedagang, hanya saja tidak ke istana.
Pedagang itu akan bertemu Alton.
Hanya saja pedagang itu adalah aku.
Selamat datang, Tuan Pedagang.
Semoga perjalananmu sangat lancar.
Itu benar. Terima kasih telah meluangkan waktu untuk pertemuan ini.
Aku memastikan Putri Eliza mendengar percakapan ini.
Yang mulia, pangeran telah meminta kehadiranmu di ruang hijau.
Jadi maksudmu putri tidak menyadari hal ini?
Tapi itu tidak akan menjadi masalah.
Begitu aku menikahinya, Hawaii menjadi milikku.
Dan dia tidak akan bisa apa-apa.
Menikahi sang putri hanya karena kekayaan.
Hahaha, aku menyukaimu.
Kau sama sepertiku.
Jika dia mendapat sedikit saja petunjuk.
Jangan khawatir tentang itu.
Dia tidak akan meragukan apa pun.
Apa yang kau lakukan di sini?
Aku mendengar semuanya.
Apa yang kau bicarakan?
Aku akan meninggalkan kalian berdua di sini.
Aku tidak percaya itu.
Kau sungguh keterlaluan, Alton.
Aku tidak menyangka aku akan melakukan itu.
Putri Eliza membatalkan pernikahannya.
Dan Olton serta ayahnya diusir dari Hawaii.
Aku membebaskan pedagang itu.
Orang malang itu tidak tahu apa yang sedang terjadi.
Aku memang berpikir untuk menyatakan cintaku pada Putri Elisa.
Aku seorang jin.
Aku tidak akan puas.
Aku melanjutkan hidup.
Dan liburanku belum berakhir.
Sampai jumpa di tujuanku selanjutnya.
Sudah berapa lama aku.